Majelis Pemusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Bekerja sama dengan MUI dan Baznas.
Menggelar buka bersama dengan 11 ulama Palestina.
MPR menegaskan Indonesia akan terus mendukung perjuangan rakyat Palestina.
Bekerja sama dengan MUI dan Baznas,
Majelis Permusyawaratan Rakyat menggelar silaturahmi dan buka bersama.
Para ulama Palestina ini telah menyelesaikan safari Ramadan.
Saya memberikan apresiasi yang luar biasa.
Dalam pertemuan silaturahmi Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Bekerjasama dengan Basnas dan Majelis Ulama Indonesia.
Dengan kedatangan 10 syekh imam dari Palestina.
Yang memang sudah beberapa hari melakukan safari Ramadan.
Ke beberapa wilayah Indonesia.
Kepada Menlu kita, Menteri Luar Negeri kita yang luar biasa.
Dalam memperjuangkan Palestina di forum-forum internasional.
Atas nama rakyat Indonesia.
Wakil Ketua MPR Hidayat Nur Wahid menegaskan,
Indonesia akan terus mendukung perjuangan Palestina.
MPR adalah rumah rakyat, rumah konstitusi.
Terima kasih Ibu Menteri yang telah melaksanakan tugas kenegaraan konstitusional.
Terus menjaga agar konstitusi kita tetap hidup.
Yaitu membela bangsa Palestina.
Dan kami MPR bersama dengan Pak Ketua dan seluruh pimpinan.
Akan terus memastikan bahwa konstitusi kita.
Tetap menegaskan bahwa Indonesia bersama dengan perjuangan bangsa Palestina.
Aktif menghadirkan perdamaian dunia dan Ibu telah melakukannya.
Kegiatan silaturahmi ini juga dihadiri Menteri Luar Negeri.
Kepala Staf Angkatan Laut, Wakil Ketua MUI, dan Wakil Ketua Baznas.
Melalui kegiatan ini, diharapkan hubungan antara Indonesia dan Palestina.